Kita beralih ke informasi lainnya, pemerintah Indonesia telah menandatangani perjanjian pembelian dua jenis vaksin COVID-19, AstraZeneca dan Novavax.
Dan penandatanganan tersebut disaksikan langsung oleh Menteri Luar Negeri dan Menteri Kesehatan.
Indonesia siap membeli masing-masing 50 juta dosis vaksin COVID-19 AstraZeneca dan Novavax.
Dan hal tersebut ditandai dengan penandatanganan peningkatan supply commitment letter pada Rabu siang.
Penandatanganan tersebut dilakukan antara Novavax dan juga Indofarma dan juga AstraZeneca dengan Bio Farma.
Yang disaksikan langsung oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Menteri Kesehatan mengatakan bahwa tahap pertama pengadaan vaksin COVID-19 ditargetkan akan selesai dalam 2 hingga 3 pekan ke depan.
Setelah itu baru memasuki tahap kedua, yakni pendistribusian vaksin ke seluruh pelosok tanah air.
Pembelian.
Dua jenis vaksin dari dua perusahaan besar dunia ini.
Satu dari Kanada Amerika Novavax, satu lagi dari Inggris Eropa untuk AstraZeneca.
Memberikan variasi yang cukup untuk rakyat Indonesia atas produk-produk vaksin yang nanti kita bisa gunakan.